Dalam satu video yang diterima CNN Indonesia TV, Arya membantah ayahnya membiarkan perkelahian.
Itu. Ia justru menyebutkan ayahnya menyarankan agar Adit dan Ken menyelesaikan perselisihan.
Keduanya dengan cara jantan, satu lawan satu. Yang saya tangkap dari orang tua saya, bukan dengan
Sengaja membiarkan adik saya dan Ken itu berkelahi, tapi menghindari adanya kejadian-kejadian yang
Tidak diinginkan ke depannya, seperti misalnya tawuran atau misalnya si Adit sama si Ken memang.
Mau berantem terus dipisah-pisah, yang ada malah ke depannya Adit bawa teman, Ken bawa teman.
Bawa sajam, ada korban lain. Nah, yang orang tua saya nggak mau itu. Jadi Adit ngerasa nggak pas sama Ken.
Nggak apa sama Adit.
Aja yang apa namanya, yang menyelesaikan secara jantan lah.
Kata dia gitu. Terus ayah saya nggak pengen ada kejadian ke depannya lagi, stop, cukup sampai di sini. Arya ada dalam video.
Perkelahian Adit dan Ken yang viral itu. Terkait penyelidikan kasus itu, Ibu Ken.
Admiral meminta penyidik ikut memeriksa Arya.

Ada Raja, termasuk ini salah satu abangnya Aditya yang dia bilang.
Ku hajar kau nanti. Ini juga jelas di videonya ada.
Ini juga di BAP nggak dimasukin.
Jadi kalau boleh dibantu ya, siapa pun yang ada di situ, Pak.
Yang menyaksikan penyiksaan anak saya, semoga bisa dipanggil lah, diadili, Pak.
Menurut Arya, perkelahian itu dipicu kasus asmara yang melibatkan Adit dan Ken.
Ken kemudian melaporkan penganiayaan ini ke Polrestabes Medan.
Kini penyidikan diambil alih Polda Sumatera Utara. Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.